Tuntas sudah masa bakti Syahrial Sidik sebagai Ketua Pengadilan Tinggi Bandung, Jawa Barat.
Mengakhiri masa jabatannya, prosesi wisuda Purna Bakti Ketua Pengadilan Tinggi Bandung.
Digelar dan dipimpin langsung Ketua Mahkamah Agung RI, M. Syarifuddin.
Dalam sambutannya, Ketua Mahkamah Agung M. Syarifuddin mengatakan,
Syahrial Sidik dapat dikatakan sebagai salah seorang hakim yang beruntung.
Sebab mengakhiri masa purna bakti tak hanya sebagai hakim.
Tapi juga sebagai ketua pengadilan tingkat banding.
Karena tidak semua hakim dapat menduduki jabatan itu.
Seorang ketua pengadilan tinggi sampai dengan masa purna bakti.
Masih sehat, selamat, segar bugar, itu nikmat Allah yang luar biasa.
Karena itu patut disyukuri dan saya.
Atas nama pimpinan dan seluruh warga peradilan menyampaikan ucapan selamat kepada beliau.
Karena sesungguhnya kami yang masih berdinas ini sebetulnya ingin seperti beliau itu.
Nah, pesan saya kepada beliau, walaupun beliau sudah purna bakti,
Beliau tetap menjalin silaturahmi dengan kita di Mahkamah Agung dan Badan Peradilan.
Sementara itu, Syahrial Sidik berpesan kepada para hakim Pengadilan Tinggi Bandung
Agar harus banyak belajar dan mendalami tiga hal.
Yakni raga, rasio, dan rasa atau integritas.
Seorang hakim itu harus mempunyai rasio, nalar yang tinggi, hati yang bersih.
Yaitu rasa yang harus lebih dipegang.
Yang ketiga, raga yang kuat. Jadi 3R, raga, rasio, dan rasa.
Rasa itu integrity. Rasio itu adalah pemikiran yang terbuka dan kita banyak belajar.
Tetap raga harus kuat.
Selain itu, Syahrial Sidik juga berharap agar Pengadilan Tinggi Bandung
Dapat terus berprestasi, terutama dalam bidang pelaksana tugas untuk kepentingan masyarakat.
Dan memberikan pelayanan prima tanpa membeda-bedakan.
Karena semua orang memiliki kedudukan yang sama di depan hukum.
Reza Pratama, Kompas TV, Bandung, Jawa Barat.